Udah ada kue. Oke, yaudah kalau gitu.
Sampai ketemu di rumah ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Andin tadi bilang dia mau ke rumah sama Rena.
Ya udah kalau gitu kita pulang sekarang ya.
Di sini juga kan kamu gak dapetin info.
Baik, Pak, terima kasih.
Saya sedang mencari orang.
Saya sedang mencari pemilik mobil.
Warna merah yang parkir di depan restoran ini.
Oh, itu punya saya, Pak.
saya sedang mencari
Saya pemilik mobil Mercedes yang tadi Bapak cari.
Ada apa ya, Pak?
Boleh saya lihat surat-suratnya?
Nah, ini Pak.
Mobil itu baru saya beli second.
Jadi saya belum sempat ganti nama di STNK-nya, Pak.
Masih nama pemilik yang lama.
Apa Anda ketemu sama pemiliknya langsung?
Oh, itu dari agen kayak di situs gitu, Pak.
Jadi waktu itu saya ketemu, langsung saya bayar cash.
Saya nggak tahu siapa pemiliknya.
Baik, terima kasih atas infonya.
Maaf sudah mengganggu waktu Anda.
Tadi polisinya nggak curiga kayaknya. Oh iya. Oh, ini buat saya. Ya, makasih ya. Makasih, Mas.
Ya. Gawat.
saat begini kalau udah gini
Gini.
Begini, kamu pernah bilang kan?
Kalau papa itu bukan sekedar kata-kata.
Harus ada kasih sayang, perhatian, nafkah, tanggung jawab.
Aku datang ke sini untuk ngasih ini buat Rena.
Ini baju-baju buat Rena.
Kau pikir emang masa nggak bisa beliin baju buat Rena?
Ini bukan masalah Mas Al bisa atau tidak.
Ini adalah bagian dari tanggung jawab aku.
Bukti kalau aku ingin bertanggung jawab terhadap anak yang sudah aku sia-siakan selama ini.
cukup lama sih
Aku belum selesai bicara, Din.
Kamu sendiri yang bilang kan?
Aku masih belum bisa jadi papa yang pantas buat Rena.
Iya, aku terima.
Aku mau perbaiki semuanya.
Aku akan berusaha menjadi papa yang pantas buat Rena.
Tolong terima ini.
Aku mau menyicil semuanya.
Bawah.
terima kasih banyak
Ki, ini ada bajunya Rena, tolong kamu cuci, nanti taruh di kamarnya Rena ya.
Terserah kamu, Mas.
Kamu bisa ngasih baju.
Tapi itu gak akan bisa mengubah apa pun.
Mah, aku udah siap, Ma.
Kita berangkat yuk.
Atau seperti apa pun tanggapan Andin.
Aku gak akan pernah menyerah sedikit pun.
Aku gak akan mundur selangkah pun.
Aku akan buktikan dan tunjukkan kalau aku mampu untuk menebus semua kesalahan aku sama Reina.
Rena pasti akan merasakan ketulusan dari aku.
Sebagai ayah biologis Rena.
Rena sudah sehat?
Sudah tidak mimisan lagi?
Mama tunggu di sini ya.
Mari Bu Andin, Sus Mirna. Ya. Miss. Ya.
memang susah duduk kayak gini ya
Gue pengen nanya sesuatu nih.
Itu gue penasaran aja sama bu bos.
Jujur gue sih gak tahu apa-apa ya.
Mas Al juga belum cerita apa-apa masalahnya.
Ya, mudah-mudahan sih Bu Bos gak kenapa-napa.
Ya sehat-sehat aja.
Soalnya kan lu bentar lagi mau lahiran.
Jadi biar dia bisa nimang cucu gitu.
Gue kan pengennya tuh.
Pondok Pelita tuh aman.
Ya Allah, kabulin ya Allah.
Mau pesan cake apa, Pak?
Enggak, saya nggak mau pesan cake.
Saya cuma mau tanya sebentar, Mbak.
Saya mau tanya soal ini, Mbak.
Kemarin saya terima kue dari sini.
Tapi mungkin pengirimnya lupa.
Mencantumkan namanya, Mbak.
Jadi saya pengen tahu namanya siapa.
Karena biar saya bisa bilang terima kasih.
Sebentar ya Pak, saya cek dulu.
Pak, setelah saya cek,
Pengirimnya bukan nggak sengaja.
Atau lupa ditulis nama.
Tapi memang pemesannya.
Minta jangan ditulis nama.
Laki atau perempuan?
Maaf Pak, saya kurang tahu.
Karena pemesanannya lewat aplikasi.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Mau melayani customer lain.
Itu sebenarnya dari Elsa, Pa.
Karena mama gak bisa kasih tahu.
Siapa sebenarnya yang mengirim kue ini?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa di rumah?
Enggak apa apa, lagi di luar, nak.
Tapi sebentar lagi mau pulang kok, nak.
Aku rencananya aku sama Rena mau main ke rumah papa.
Mau itu apa beri kejutan sama papa.
Karena papa kan hari ini kan ulang tahun.
Makasih ya sayang ya.
Papa tunggu kamu di rumah.
Karena di rumah udah ada kue.
Oke, yaudah kalau gitu.
Sampai ketemu di rumah ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dia mau ke rumah sama Rena.
Ya udah kalau gitu kita pulang sekarang ya.
Di sini juga kan kamu gak dapetin info.